Nasib malang menimpa Selvi Amalia Nuraini.
Mahasiswi Fakultas Hukum Universitas Surya Kencana, Cianjur, Jawa Barat.
Yang tewas ditabrak mobil yang melintas saat sedang mengendari sepeda motor.
Di Jalan Raya Bandung Cianjur pada Jumat 20 Januari lalu.
Kepala Polres Cianjur menyebut hasil pemeriksaan sementara.
9 saksi menunjukkan korban tewas tertabrak sedan milik warga.
yang mengikuti iring-iringan mobil anggota Polda Metro Jaya.
Keterangan Kepala Polres Cianjur ini dibantah oleh kuasa hukum korban.
Sekaligus dosen hukum di FA Unsur Cianjur, Yudi Junaidi.
Melalui media sosialnya, ia mengatakan,
Fakta yang disampaikan polisi bertolak belakang dengan bukti yang sudah dikumpulkan.
Yudi pun meminta.
Kepala Polres Cianjur menyerahkan kasus ini ke Mabes Polri. Tim Liputan CNN Indonesia.